Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Anak itu harus ikut sama bapaknya.
Kamu kalau bicara bagus.
Prakteknya yang enggak.
Kalau bukan bapak, siapa yang nungguin Ronaldo dari tadi?
Lihat anak-anak tetangga.
Saya tahu ilmu Pak Ustadz tinggi.
Sejauh yang saya ketahui.
Pemahaman Pak Ustadz tentang segala sesuatu bagus.
Saya banyak belajar sama Pak Ustadz.
Saya belajar tentang empati.
Tapi kalau boleh.
Tanya yang banyak.
Saya teh punya teman.
Mondok di Cidahu, Sukabumi.
Kehidupannya teh sama seperti desa Ciraos.
Tulang punggung jadi tulang rusuk.
Tulang rusuk jadi tulang punggung.
Apa itu boleh, Pak Ustadz?
Apa saya pernah membenarkan kondisi itu? Tidak pernah, Pak Ustadz. Apa saya pernah menyalahkan kondisi itu?
Tidak pernah, Pak Ustadz.
Mereka, termasuk saya, pernah menghidupi keluarga.
Bekerja, mencari nafkah.
Anak dan istri menunggu di rumah.
Pekerjaan satu persatu hilang.
kita sedang mencari nafkah
kita sedang mencari nafkah
kita sedang mencari nafkah
kita sedang mencari nafkah
Kita sedang tidak menciptakan budaya.
kita sedang tidak menciptakan budaya
Kita sedang tidak membalikan dunia.
Kita hanya beradaptasi dengan situasi dan kondisi yang ada.
Allah menitipkan kita anak dan keturunan.
Dan kita wajib menjaga titipan Allah itu.
Meninggal kapan? 5 tahun yang lalu. Hijau? Kalau saya.
Suami kamu kapan meninggalnya, Ros? 15 tahun yang lalu, waktu Dedeh masih kecil.
Kenapa kalian gak mau menikah lagi?
Kalau menikah lagi.
Gak mau mengkhianati.
Almarhum suami saya.
Cukup menikah satu kali.
Kalau kamu, Ros?
Kok nggak nikah lagi?
Kamu gak apa-apa kan, Ros?
Kalau kita datangin terus.
Kok saya jadi kepikiran.
Kalau dulu saya menikah lagi.
Sekarang saya tidak ada di rumahmu, Ros.
Saya tidak merasa kesepian.
Kalau di rumah sendiri.
Atau bersama suami saya.
Saya senang kalian ke sini.
Jadi saya nggak kesepian.
Terima kasih ya.
Ada kek satu pembeli.
Masa cucu teh baru 2 minggu kerja.
Harus udah di PHK.
Kalau cucu di PHK.
Cucu gak punya kerjaan.
Masa cucu harus berangkat keluar?
Semuanya teh jahat sama saya.
Pasti ujung-ujungnya minta ditraktir.
Pinjaman makin banyak.
Mana bulan depan saya harus bayar arisan lagi.
Lindungilah hambamu ini ya Allah.
Kalau kamu nggak mau mengurus Ronaldo.
Bapak mau bawa pulang ke kampung Bapak.
Akan diurus sama neneknya.
Ronaldo teh anak saya.
Anak itu harus ikut sama bapaknya.
Kamu kalau bicara bagus.
Prakteknya yang enggak.
Kalau bukan bapak, siapa yang nungguin Ronaldo dari tadi?
Lihat anak-anak tetangga.
Semua diurus sama bapaknya masing-masing.
Ujang, Tatang, Markum, Idoy.
Jadi nggak bisa ngurus Ronaldo.
Keluar hutan untuk memakan tanaman penduduk.
Pernah dengar harimau masuk perkampungan untuk memakan manusia?
Apa dunia hewan sudah terbalik?
Karena di hutan sudah tidak ada lagi yang bisa dimakan.
Allah menitipkan anak keturunan kepada mereka.
Saya mau wudhu dulu.
Terima kasih ya.
Lain kali kenali dulu segala sesuatunya.
Sebelum kamu bertanya.
Iya, Pak Ustadz.
Saya akan selalu ingat.
Nasihat Pak Ustadz.
Sebaiknya cucu pulang dan tunggu di rumah.
Ya tunggu aja di rumah.
Gimana mau nunggu atuh, Pak?
Cucu teh kan butuh pekerjaan.
Ya tunggu sambil kamu.
Cari kerja yang lain juga nggak apa-apa.